Kayaknya. Terima kasih, terima kasih, terima kasih udah datang.
Bisa diceritakan dulu nggak ini ruangan apa nih Mas Budi?
Ini ruangan bahasa Inggrisnya hallway.
Jadi apa ruangan pertama di mana tamu-tamu yang apa itu diterima di sini.
Ruangan hallway biasanya dipergunakan Hudi dan keluarga untuk tamu formal.
Yang bukan bagian dari keluarga atau kerabat dekat.
Nuansa etnik klasik langsung menyambut saya saat berada di ruangan ini.
Kalau saya perhatikan ada meja, antik, kursi, terus bahkan lukisan.
Apa pertimbangannya memilih semua?
Barang-barang ini masuk ke hallway ini, Mas?
Jadi ya, apa yang dipilih itu adalah furniture yang gampang maintenance-nya.
Jadi nggak semuanya dari bahan.
Kebanyakan dari kayu dan bantalan apa dan di alasi bantalan ya.
Jadi seperti ini adalah colonial bench.
18.
Dan meja ini. Ya, yang ini ya Mas Budi ya?
Meja ini kenang-kenangan dari komunitas Indonesia di India.
Karena ayah saya pernah bertugas di India dari tahun 58 sampai 60.
Sebagai atase pertahanan.
Gajah antik yang berasal dari India ini begitu apik dengan motif gajah yang dibuat dari gading gajah.
Tidak lupa untuk menambah apik ruangan hallway.
Hudi juga menempatkan kain sumba.
Ini kain Sumba sangat berharga.
Maksudnya dalam arti kata ini ya, apa, sentimental value ya.
Karena ini adalah saya dapat dari Raja Rende yang terakhir yang baru wafat.
Jadi setelah saya menerima kain ini dari beliau,
Berapa bulan kemudian.
3 bulan kemudian beliau wafat.
Saya langsung beranjak ke ruangan lain.
Nuansa hangat langsung terasa dengan pemilihan warna krem, hijau muda, dan emas.
Warna-warna yang dipilih itu warna-warna yang alami.
Jadi hijau, gading, ya, keemasan, ya.
Dan bahan-bahan itu.
Warna-warnanya nggak pernah ganti selama puluhan tahun.
Hanya bahan-bahannya yang diganti.
Mas Budi, kalau boleh sedikit kasih informasi.
Rumah ini didirikan tahun berapa dan gimana sejarahnya ini?
Jadi ini kan di daerah kawasan Menteng yang dibangun antara tahun 20 sampai tahun 40.
Jadi mungkin sebelum pendudukan Jepang ya.
Jadi mungkin rumah ini di akhir tahun 30-an.
sejak didirikan tahun seribu sembilan ratus tiga puluh
Rumah ini tidak banyak mengalami perubahan.
Renovasi hanya dilakukan dengan tidak merubah bangunan inti.
Nuansa hangat begitu terasa dengan penempatan lampu meja.
Yang menambah keindahan ruangan kedua ini.
Ada pertimbangan khusus nggak Mas dengan lampu-lampu yang sedemikian banyak dan warna yang menarik?
Ya, banyak pertimbangannya dan sangat diutamakan ya.
Karena pencahayaan di ruangan ini didesain khusus oleh.
Perusahaan desain dan architecture yang keluarga saya miliki.
Itu cahayanya itu dibikin sedemikian rupa supaya di tiap ruangan itu ada.
Lampu-lampu di atas meja, table lamps ya.
Jadi jarang kita memakai lampu atas, lampu langit-langit, ceiling lamp.
Ya, ceiling lighting. Kenapa Pertimbangannya, Mas Yudi?
Karena kalau cahayanya dari atas kan.
Ada apa garis, Ada apa shadow ya, ada bayangan ya. Shadow, ya.
Dari itu di sini, di ruangan ini, di dalam rumah ini.
Ke mana pun Mas menghadap itu nggak ada backlight.
Karena dari tiap sudut ruangan ada meja dan itu selalu ada lampu.
Warna-warna yang kita temui ini merupakan warna favorit mendiang orang tua Hudi.
Dengan tetap memilih warna lembut.
Ini merupakan bagian dari menjaga warisan keluarga.
Yang akan tetap dipertahankan meski waktu berganti.
Nah, ruangan ini tempat bagi Hudi dan keluarga menyimpan sekaligus memamerkan koleksi barang-barang furniture.
Yang didapatkan keluarga saat bertugas di luar negeri.
Mungkin bisa diceritakan dari segi interiornya apa saja di dalam ini?
Kebanyakan furniture yang di sini nih dibeli oleh orang tua saya.
Dalam kunjungannya ke negara-negara lainnya.
Kan mereka pernah ditempatkan di Kairo juga.
Dan ini seperti ini dari Kairo, dari Mesir. Oh ya. Kairo,
dari tahun seribu sembilan ratus enam puluh dua jadi
Quinze, Louis 15 ya. Kemudian mejanya dengan
Meja ini juga dari komunitas Indonesia atau mungkin dari staf pertahanan.
Indonesia di India.
Jadi jadi Gadingnya itu dimasukkan. Oh, ada ivory-nya juga. Wow, ini ya, Mas, ya?
Wah, menarik sekali.
Kita beralih ke ruang tamu lain yang ditujukan bagi tamu yang secara emosional memiliki kedekatan dengan pemilik rumah.
Dan tetap didominasi warna-warna emas, kemudian krem.
Baik, dan ini.
Itu memberikan kesan adem.
Dan juga warna-warna dipilih ini bukan warna-warna yang mencolok.
Karena apa, kita nggak mau tamunya terkalahkan oleh warna-warna apa dia.
Itu pertimbangan yang sama sekali.
Itu sangat penting ya.
Iya, kadang-kadang kita kalau kepikiran cuma pingin ngambil semua yang nuansa menarik, warnanya bagus, eye catchy.
Tapi justru malah justru distracting.
Para penghuninya dan juga Karena mengganggu ya.
Orang kalau di foto apa nggak ngelihat tamunya, tapi ngelihat interiornya itu.
Rumah ini juga diwarnai dengan beberapa lukisan yang menghiasi dinding.
Tidak hanya sebagai aksen pemanis interior, tapi juga punya makna tersendiri.
Lukisan bernuansa Bali dengan warna hijau muda terpampang di ruangan ini.
Dari segi colornya pun sangat soft gitu ya.
Beda sama lukisan-lukisan Bali yang sering saya lihat.
Ini lukisan dilukis oleh pelukis ternama Bali.
Anak Agung Gede Sobrat itu terkenal hijaunya.
Dan ini salah satu lukisan Anak Agung Gede Sobrat yang besar.
Biasanya 2/3-nya atau setengahnya.
Lukisan berumur 50 tahun ini jadi primadona.
Di ruang keluarga ini.
Rumah seluas 1000 meter persegi ini seolah galeri seni.
Yang dipenuhi karya seni antik bernilai seni tinggi.
Salah satunya lemari antik bernuansa kolonial dari abad 19.
Nah, saya matanya langsung tertuju nih kalau teman kameramen bisa lihat.
Di belakang ini ada lemari antik gede ya.
Itu apa, Mas? Mungkin bisa ceritakan, Mas?
Ini lemari apa ini? Ini Ya.
Lemari yang disebut gaya Van der Pol.
Oh, Van der Pol, Belanda juga ya, Mas?
Belanda juga, dan ini dibuat oleh Indonesian Chinese furniture maker ya.
Tapi dimandorin oleh Belanda.
Jadi untuk ngangkat ini lemari bisa mungkin dua atau tiga orang.
Tidak hanya lukisan dan furniture antik.
Rumah ini juga memanfaatkan kain batik sebagai hiasan rumah.
Bukan tanpa alasan dong Mas Udi ada batik dipajang di sini.
Mungkin bisa sedikit menceritakan.
Kebetulan karena ibu saya itu pemakai batik.
Dan khususnya batik Gotik Swan.
Yang adalah pembatiknya Presiden Soekarno.
Ini namanya batik Indonesia. Indonesia.
Batik Indonesia itu adalah yang dicetus oleh Bung Karno.
Dan Goh Teck Swan diminta untuk membuat konsep mengenai batik Indonesia.
Apa ini, Mas, konsepnya? Jadi
Ini batik Indonesia itu adalah percampuran antara batik Solo, Jogja, dan pesisir Jawa.
mungkin motifnya mas udi bisa cerita apa ya
Nagaraja ya.
Itu dan ini batik ini hanya ada 3 helai.
Sampai sekarang di dunia ya.
Dua ada di dalam koleksi keluarga.
Satu ada di Australia.
Keluarga Hudi tidak segan-segan mencari barang-barang antik dari berbagai kolektor barang antik.
Perabot furniture yang disimpan berasal dari abad ke-18 dan 19 serta berbahan kayu Ambon.
Ruangan makan juga tak luput ditata apik.
Meja panjang dengan lampu kristal menambah apik ruangan ini.
Dulunya, ruangan makan formal ini digunakan untuk acara makan malam formal.
Yang bisa menampung tamu dari 15 hingga 100 orang.
Lampu-lampu kristal menimbulkan suasana sangat hangat dan membuat penghuninya betah.
Karena kebanyakan interior interior yang kita dapatkan, mereka membuat interior yang menakjubkan, tapi dingin.
Jadi yang penting itu sebetulnya dalam pembentukan menciptakan suatu interior bukan persis menciptakan interiornya.
Tapi menciptakan ambience.
Nuansanya, suasananya ya.
Selain penggunaan kayu, rumah ini juga menempatkan material rotan untuk kursi dan meja di ruangan keluarga.
Material rotan memberikan kesan hangat dari rumah yang didominasi kayu ini.
Di ruangan ini, Hudi dan keluarga biasa menghabiskan waktu bercengkerama bersama.
Kaca jendela besar yang menghadap taman menambah asri suasana rumah yang berada di kawasan Menteng ini.
Ruangan ini minim menggunakan lampu karena jendela kaca besar akan memantulkan cahaya luar dengan leluasa ke dalam ruangan.
Ruangan terakhir yang saya jelajahi yaitu perpustakaan keluarga.
Unsur maskulin begitu terasa di sini karena didominasi kayu, logam, dan sofa kulit.
Di ruangan ini Hudi menyimpan beragam buku dan benda-benda peninggalan keluarga.
Lukisan bergambar Bung Karno karya Maestro Basuki Abdullah tahun 1960 ini seakan menjadi jantung dari ruangan ini.
Selain bergaya etnik, saya tidak merasa gerah saat berada di rumah ini.
Yang saya denger nih katanya kalau rumah-rumah lama di Menteng itu sirkulasinya bagus banget tuh.
Karena bangunan Belanda lama, Mas.
Betul, rumah-rumah di Menteng itu dulunya nggak pernah nempel ya. Iya.
Jadi Nggak pernah. Oh, nggak nempel dengan rumah-rumah tetangga? Mereka selalu ada celah.
Ada celah gitu, dan di situlah.
Jadi misalnya sekarang saya duduk di belakang ya, di rumah ini.
Itu angin tuh sampai di bawah, daun-daun yang paling rendah itu gerak.
Itu karena sirkulasi.
Udara kan dari samping ya.
Nah, siapa bilang rumah bergaya klasik tidak bisa memberikan keindahan dan keelokan tersendiri?
Selama penempatan interior yang ditambah penerapan tata pencahayaan yang sesuai.
Maka rumah bergaya klasik tetap bisa menjadi pilihan bagi Anda.
Yudi Yudawan, Andika Marianto, Jakarta.